Armiar. Hah? Rita Armiar? Iya, mereka itu dilatih.
Yang bener loh. Serius? Honey.
Siapa juga yang mau pukulin lo?
Gue tuh cuma mau nanya doang, tahu?
Lo tuh bego banget ya.
Lu tuh buta.
Apa lo bener-bener gak bisa lihat sih, Lino?
Eh, lihat si Hani tuh jahat banget sama lo.
Kenapa sih kok lo masih bela-belain dia gitu?
Gue tahu kok, Sil.
Hani tuh emang jahat sama gue.
Tapi dia kan emang dari dulu gitu sama gue.
Tapi ini kan urusan gua, Sil.
Pokoknya lu tuh gak usah ikut campur deh.
Udah tau dia tuh jahat banget sama lo.
Kenapa sih kok lo masih bela-belain dia?
Eh, gue tahu ya, Hani tuh emang cantik banget.
Tapi lu tuh gak perlu lihat cewek cuma gara-gara tampangnya doang.
Eh, udah bel tuh.
Kalau gitu gue masuk dulu.
Kenapa dia, Sil?
Oke, sekarang lo harus jelasin ke gue kenapa lo bisa-bisanya punya ide kalau gue harus tanding dance sama Hani.
Hani itu super arogan dan kita harus bikin kepalanya agak-agak mengecil dengan cara mengalahkan dia di bidang yang paling dia banggain.
Dan apa sih yang bisa dia banggain selain kemampuan narinya?
Emang si Hani kepalanya kegedean ya?
Natra sayang, bukan palanya yang gede, tapi sombongnya itu sama aja besar palanya.
Tapi kalau gue kalah, nanti si Hani tambah gede kepala lagi.
Dan lo tahu sendiri kan kalau gue pasti kalah.
Iya bener, Hani itu kan jago banget narinya.
Apalagi kalau dia sampai minta ajarin sama nyokapnya yang mantan penari beneran itu.
Aduh, tenang aja deh.
Itu biar gue yang atur.
Gue yang punya cara.
Yang penting sekarang lo cari satu penari lagi, Sil.
Nambah satu lagi. Kita aja udah berempat.
Tapi nggak mungkin kan kita bisa ngarepin Sisil menang lawan Hani kalau kita yang jadi anggota timnya.
Dari segi tampang sama kemampuan aja nggak ada.
Jadi ya biarin si Indri sama Sisil nyari satu penari lagi gitu.
Gak mau ah, apaan sih? Nanti gue tambah dimusuhin lagi.
Ya elah, Ndri, lu tuh jangan kelewat naif deh.
Lo gak lihat apa perlakuannya Hani setelah ngeluarin lo dari Cheers Tiger?
Indri, ini malah kesempatan lo buat bales dendam.
Masalahnya di mana gue harus nyari satu penari lagi yang kemampuannya ngalahin kemampuan Cheers Tiger?
Oh, ikut latihan juga. Kirain lagi sibuk sama tim tarinya.
Lo gak perlu latihan. Gue mau pakai ini hari buat milih orang dan nyiapin pertandingan 3 on 3 weekend nanti.
Oke, gak apa-apa kalau gitu. Gue juga lagi males latihan.
Jadi siapa, Han, yang bakal terjun ke lomba bareng lo nanti?
Yang jelas gue gak bisa, soalnya gue ada kencan sama Miki.
Oh, berarti gue, lo, dan salah satu dari mereka, Farah atau Windy?
Siapa bilang lo dan gue? Yang bener, gue, Farah, dan Windy.
Kok gitu, Han?
Gue kan yang paling lama di Cheers Tiger.
Lagian gue teman sekelas lo, teman sebangku lo.
Malah kalau nggak bisa latihan, gue yang mimpin latihan.
Ya, mau gimana lagi? Simpelnya, gue maunya begitu.
Yuk Farwin, kita latihan.
Tangannya lurus, powernya keluarin.
Mau dijual berapa?
Bentar ya, Om.
Gue lagi nemenin nyokap belanja di pasar swalayan nih, kenapa, kenapa?
Mil, Mil, guess what? Gue udah dapet satu penari lagi nih. Hah?
Tunggu, tunggu, tunggu. Kayaknya ke gue yang lebih cocok.
Gue yakin gue pasti bakal bisa dapetin si Sisil.
Dok, gue kasih tau ya, gue sama sekali belum nyerah.
Ah, enak aja lu berdua. Gue masih bisa dapetin Sisil.
Gue cuma perlu waktu buat atur taktik yang lebih keren, lebih mateng.
Lo ternyata baru ketiganya ya?
Ternyata lo nari juga.
Ternyata kita.
Si Mila belum datang ya? Katanya mau bawa guru tari yang hebat.
Mana? Kok sampai sekarang gak kelihatan?
Aduh, sorry ya gue terlambat.
Habis jemput Mbak Rita soalnya.
Maaf ya, saya tadi habis ngajar di sanggar.
Is that really her? Itu bener-bener dia.
Jadi lo ngajak Rita.
Emangnya dia siapa sih?
Ya ampun, Natra, lo tuh bego banget sih. Dia itu koreografer sama penari terkenal.
Ayo makan, makan, makan semuanya, makan.
Tapi Sil, emangnya lo nggak tahu apa? Di dalam pizza ini bisa mengandung banyak kalori dan lemak.
Iya, dan lu tuh udah makan berapa potong coba?
Gue hitung ya, mungkin tuh ada 5 potong kali.
3 tambah 5 dong.
Tuh, udah deh. Pokoknya makan aja yang banyak sekarang.
Besok kan kita tanding nih, biar fit gitu. Makannya banyak ya.
Bokap gue ke mana sih? Diteleponin handphonenya nggak diangkat terus.
Perasaan lo kok pinjem HP-nya Natra mulu sih, Mil?
Kan?
Emangnya lo udah kenal dia ya?
Gue ketemu dia di tempat fitness. Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Nyewa dia sebagai pelatih kita itu kan pasti mahal banget nih.
Lu gak nyuruh gue Annalisa yang bayar kan? Hah? Hah?
Eh, pokoknya gue gak mau ikut patungan.
Iya, enggak bakalan. Ih, curiga banget sih, udah gue bayar kok.
Lo bayar pakai duit dari mana, Mil?
Aduh, udah deh, nggak penting. Yang penting tuh lo harus tanding besok.
Dan harus menang ya, biar si Hani kapok. Enak aja dibikin Natra diskors.
Iya Om, ada bentar ya Om ya. Bokap lo telepon nih.
Halo? Iya, Pa? Jemput aku ya. Biasa di rumahnya Kimi. Oke?
Jangan-jangan lo jual HP lo ya?
Ya ampun, Mila. Kan gue udah pernah bilang kalau kita pasti bisa ngalahin si Hani.
Tapi kan nggak perlu pakai jual HP segala.
Demi gue ya, Mil ya. Ampun Mil, lu baik banget sih sama gue.
Heh, Mbak Rita Armiar ya? Kok bisa ada di sini sih, Mbak? Cari siapa?
Saya ada janji.
Tunggu dulu dong. Saya anterin ya.
Terima kasih, saya tidak suka berondong.
So artis banget sih.
Oke, posisi masing-masing. Cepetan. Semangat ya. Kita kan mau tanding. Oke.
Woi, geng Cheers Tiger pada pecah ya? Kok latihannya mencar-mencar sih?
Lu berempat latihannya di sini, si Eliza, Indri, sama Sisil latihannya di aula.
Hah? Indri sama Elisa gabung sama Sisil?
Dasar pengkhianat tuh berdua.
Biarin aja lagi, biar mereka bisa nari. Bisa apa ngalahin koreografi gue?
Emangnya lu pada bisa nantangin koreografer Rita Armiar?
Hah? Rita Amiar?
Iya, mereka itu dilatih koreografernya sama Rita Armiar.
Yang bener loh.
Hani, gimana dong, Han? Gimana kita bisa menang kalau ngelawan koreografinya Rita Armiar?
Aduh.
Viro, lu tuh jahat banget sih.